Hai. Video yang memperlihatkan seorang pria melakukan kekerasan terhadap anak berusia
2 tahun beredar di media sosial. Pelaku melayangkan beberapa pukulan ke arah korban.
Peristiwa itu terjadi di Kabupaten Tangerang, Banten pada 28 Februari lalu.
Polisi kini telah menangkap dan menahan ASD, pria yang diduga melakukan kekerasan dan merekam.
Sendiri kejadian tersebut. Diketahui ASD adalah kekasih bibi korban. Selain karena sedang terlibat
Cekcok dengan bibi korban, ASD mengaku memukul korban karena emosi setelah korban yang ia ajak.
Rumahnya membanting telepon selular miliknya saat sedang menangis. Tersangka merekam aksi.
Pemukulan atau penganiayaan tersebut adalah sebagai efek jera. Jadi kalau nanti nangis.
Atau melempar handphone lagi, dipertunjukkanlah handphone itu.
Rabu pagi, ZN, bocah 2 tahun yang menjadi korban penganiayaan, menjalani pemeriksaan kesehatan di
Rumah Sakit Metro Hospital di kawasan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten. Pemeriksaan dilakukan.
Untuk memastikan kondisi tubuh korban setelah mengalami tindak kekerasan. ZN akan menjalani.
Ronsen di bagian dada, pergelangan tangan, tungkai, dan pinggul. Jika hasil pemeriksaan menunjukkan
Adanya luka serius, korban akan dirawat. Biaya perawatan direncanakan ditanggung Polresta.
Tangerang. Sementara itu, saat ini ASD, tersangka pelaku penganiayaan, masih diperiksa di Polresta.
Tangerang. Tersangka dapat dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Anak akibat perbuatannya.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.